Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa.
Siapa yang tidak gembira jika tamu istimewa dapat hadir ke hari yang kita anggap sebagai hari paling spesial?
Betul, padahal ini tamu spesialnya tuh jadwalnya sangat ketat ya.
Sulit sekali untuk diprediksi bisa hadir atau tidak.
Nah, di hari Minggu kemarin adalah hari yang berbahagia bagi pengemudi mobil kepresidenan dan pasangan.
Saat Pak Jokowi hadir dan memberikan ucapan selamat secara langsung pada pesta pernikahannya.
Hari Minggu kemarin adalah hari yang berbahagia bagi pengemudi mobil kepresidenan Sertu Heri Firmansyah.
Yang menikah dengan pegawai Sekretariat Kepresidenan Dianti Andriwati.
Bagaimana tidak, selain melangsungkan pernikahan, pasangan tersebut juga beruntung dapat menjamu Presiden Jokowi.
Dan Ibu Negara Iriana Jokowi yang menghadiri resepsi kedua sejoli ini di Gedung Krida Bakti Jakarta.
Anggota Paspampres yang sehari-hari bertugas mengemudikan mobil kepresidenan ini.
Terlihat tersenyum bahagia dalam foto yang diunggah dalam akun Instagram.
Milik Komandan Paspampres Majen TNI Marinir Suhartono.
Dalam keterangan foto pun, Suhartono mengucapkan terima kasih kepada Presiden Jokowi.
Yang menyempatkan datang di sela-sela kegiatannya kemarin.
Menurut Deputi Bidang Protokol, Pers dan Media Sekretariat Presiden Bey Mahmudin,
Jokowi menghadiri acara tersebut setelah memberikan tanda kehormatan Satya Lancana Kebaktian Sosial.
ke para pendonor darah sukarela di Istana Bogor.
Ia lalu bergegas menuju Jakarta untuk memberikan selamat dan doa kepada Sertu Heri dan Dianti secara langsung.
Dalam kesempatan ini, Sertu Heri yang mengenakan baju pengantin berwarna biru.
Terlihat mencium tangan Pak Jokowi dengan Dianti yang tersenyum haru di sampingnya.
Kepada detik.com, Bey pun menambahkan kehadiran Presiden Jokowi dan Ibu Negara Iriana.
Di acara tersebut mengagetkan para tamu undangan yang langsung mengajak sang presiden selfie bersama.